Tragedi rob akhir Mei 2022 diharapkan menjadi titik balik penanganan rob di pantai utara Jawa.
Sedikitnya ada dua solusi penanggulangan bencana rob yang ditawarkan pemerintah.
Yakni pemetaan tanah aluvial atau lunak serta pembangunan tanggul laut.
Pemetaan tanah lunak dilakukan untuk mengetahui karakteristik tanah.
Dan akan menjadi referensi untuk pengembangan wilayah dan pembangunan infrastruktur.
Menurut Badan Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral,
Pemetaan ini dilakukan dengan meneliti umur dan struktur tanah atau batuan serta kemiringan daratan.
Wilayah-wilayah yang memiliki atau kami sebut sebagai tanah lunak.
Itu biasanya memang berpotensi untuk terjadinya penurunan.
Oleh karena itu Badan Geologi mencoba untuk memetakan.
Di mana saja terdapat sebaran tanah lunak di Indonesia?
Mengantisipasi kemungkinan terjadinya penurunan tanah.
Kalau misalnya peta sebaran tanah lunak tersebut memang berada di kawasan yang sedang berkembang,
Di kawasan perkotaan, di kawasan industri, kawasan strategis.
Berarti kita memang harus berhati-hati.
Selain pemetaan tanah lunak,
Pembangunan tanggul laut dianggap pemerintah Kota Semarang dapat menjadi solusi untuk menuntaskan rob.
Dibutuhkan investasi lebih dari 15 triliun rupiah.
Untuk membangun tanggul yang terintegrasi dengan jalan.

Tanggul laut itu juga berfungsi sebagai jalan tol laut.
Dari mulai Demak, kemudian masuk ke wilayah perbatasan Semarang.
Demak itu di Sayung.
Menyisiri pantai Semarang.
Kemudian masuk ke wilayah Kaligawe.
Kemudian keluar lagi sampai Marina.
Naik lagi ke arah pesisir utara kota Semarang.
Kemudian masuk lagi ke tol Mangkang di Kalikangkung.
Itu sebagian juga nyabang ke kawasan industri Kendal. Dua solusi pemerintah ini pun bertujuan untuk memantau penurunan muka tanah.
Serta mencegah air laut masuk ke daratan. Namun menurut Guru Besar Bidang Hidrologi Universitas
Diponegoro, Profesor Nelwan. Kedua
Membereskan akar penyakit rob. Ibarat obat, kedua hal ini baru sebatas pereda gejala. Tolak Angin tuh cuma sekedar ngilangi kenceng-kenceng ya Mas, tapi tidak menyelesaikan masalah.
Berkali-kali pemetaan ini, apalagi, apalagi, tapi tidak ada follow up-nya.
Nggak ada follow up-nya.
Jadi sekedar kayak apa ya, saya katakan ya untuk apa menjadi konsumsi masyarakat.
Sekedar mengobati unek-unek supaya tidak masyarakat itu menilai, oh pemerintahnya bekerja.
Solusi tanggul laut bahkan dapat menimbulkan masalah baru, yakni musnahnya ekosistem pesisir.
Di kawasan Pantura Jawa.
Nelwan juga menilai kegiatan industri dan pembangunan infrastruktur di pesisir utara Jawa Tengah.
Khususnya di Kota Semarang, seharusnya tidak terjadi.
Pengelolaan kawasan pesisir menjadi kunci untuk menanggulangi rob yang kerap terjadi di kawasan pantai utara Jawa.
Khususnya di kawasan Jawa Tengah ini.
Nah, ini bisa dilihat di belakang saya, ini adalah kawasan pesisir utara dari Jawa Tengah.
Di mana masih terdapat banyaknya pembangunan.
Dan juga kawasan industri yang terus beroperasi di pantai utara ini.
Nah, berdasarkan penelitian yang pernah dilakukan oleh Universitas Diponegoro,
Kawasan Pantura Jawa ini memiliki tanah yang lunak atau tanah aluvial.
Sehingga sebenarnya kawasan ini tidak seharusnya dibangun infrastruktur ataupun kawasan industri.
Karena struktur tanah yang sebenarnya tidak cocok untuk kegiatan-kegiatan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.